Sementara itu, tim nasional Indonesia berkesempatan untuk melakukan pertandingan persahabatan dengan tim nasional Islandia.
Yakni salah satu negara yang lolos ke Piala Dunia 2018 di Rusia.
Timnas Islandia direncanakan melakukan dua kali pertandingan persahabatan melawan tim Indonesia Selection dan Timnas U23 pada 11 dan 14 Januari tahun depan.
Kepastian ini disampaikan dalam konferensi pers di kantor PSSI di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Kedatangan tim Islandia ke Indonesia merupakan bagian dari persiapan menuju putaran final Piala Dunia 2018.
Selain itu, PSSI akan memanfaatkan kehadiran tim berperingkat ke-18 dunia tersebut dengan mengadakan kegiatan klinik pelatihan.
Islandia juga akan membawa salah satu pemain legendanya, Eidur Gudjohnsen, yang pernah bermain ke klub Chelsea dan juga Barcelona.
Pada 11 Januari, tim Islandia dijadwalkan menghadapi tim Indonesia Selection yang pemainnya dipilih berdasarkan jajak pendapat masyarakat.
Adapun pada 14 Januari, Islandia akan menghadapi timnas Indonesia U23 yang dipersiapkan tampil di Asian Games 2018.
Di awal memang kita kepingin bikin dua match, tidak hanya satu match.
Kepentingannya itu tadi, karena kita juga pengen ada sesi-sesi di mana yang tadi saya bilang ada youth clinicnya, ada coaching workshopnya di sela-sela hari tersebut gitu.
Dan dua match buat kita artinya exposure juga bisa lebih banyak gitu, bukan hanya ke timnas.
Untuk tim Iceland-nya betul, saya juga sempat nanya gitu mas ke dia, tapi di kontrak itu ada.
Jadi pemainnya memang akan full team, tapi kecuali pemain yang akan main di Liga Inggris.